Sebelum melakukan kunjungan kerja ke Kuningan, Jawa Barat, Kamis kemarin, Presiden Jokowi sempat meresmikan pengoperasian Bandara Internasional Kertajati di Majalengka, Jawa Barat.
Melalui akun Instagramnya, Presiden Jokowi juga sempat menyatakan rasa terima kasihnya kepada Presiden ke-6 Indonesia yang telah mencanangkan pembangunan Bandara Kertajati.